Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Beberapa pekan menjelang Musyawarah Nasional Partai Golkar ke-10,
Wakorbid Pratama DPP Golkar Bambang Soesatyo mendeklarasikan diri akan maju.
Dalam perebutan kursi calon ketua umum Golkar pada Munas bulan Desember nanti.
Bambang Soesatyo menyebut Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto telah melanggar komitmen dengan dirinya.
Ia mengklaim banyak pendukungnya di internal partai yang diperlakukan tidak adil karena mendukung Bambang Soesatyo.
Ini membuatnya kecewa karena dalam komitmen tersebut Airlangga diwajibkan merangkul seluruh kader partai untuk rekonsiliasi.
Bambang mengatakan siap membenahi Partai Golkar 5 tahun ke depan dan menegaskan siapa pun ketua umum Golkar terpilih.
Tak akan mengubah dukungan partai kepada pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Didasari dengan fakta-fakta tersebut.
Dan desakan dari bawah tersebut.
Maka dengan ucapkan Bismillahirrahmanirrahim, saya Bambang Soesatyo.
Menyatakan siap menjalankan perintah para pemilik suara, para kader, dan berbagai organisasi yang pernah mendirikan Partai Golkar.
Berjuang untuk Golkar untuk mengikuti konsultasi pemilihan umum Ketua Umum Partai Golkar pada periode 2019.
Bahwa saya bersedia untuk.
Dicalonkan menjadi ketua MPR oleh Partai Golkar dengan suatu kondisi bahwa seluruh pendukung-pendukung saya.
Artinya harus ada juga upaya-upaya rekonsiliasi kedua belah pihak.
Dan ada komitmen bahwa para pendukung saya dipulihkan kembali posisinya ke semula.
Dan dirangkul dalam penyusunan AKD dan kepengurusan Partai Golkar.
Penting adalah dalam susunan alat kelengkapan dewan.
Maju Bambang Soesatyo dalam perebutan kursi calon ketua umum Golkar.
Membuat panas internal Partai Beringin. Kubu Airlangga Hartarto menuding
Bambang telah melanggar kesepakatan yang telah dibuat sebelum penunjukan Ketua MPR.
Nah, itu antara Pak Airlangga, Pak Bambang Satyo sama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu.
Biarlah yang mengingkari, Allah yang melaknatnya.
Artinya sudah diantisipasi tidak kemungkinan yang paling buruk kalau misalnya Pak Bambang Soesatyo ini maju dalam kontestasi ini, Mas?
Saya tidak tahu karena saya tidak ikut rapat mereka bertiga sama Allah.
Tidak ada yang bisa melarang orang untuk maju.
Gitu. Ketika kemudian beliau maju, apakah ini tidak melanggar komitmen gitu?
Makanya kalau melanggar komitmen kan biar masyarakat yang menilai, biar Allah yang melaknat.
Selalu dia jawab dia siap untuk maju.
Calonkan diri sebagai ketua umum pada Munas yang akan datang.
Beliau itu milik Golkar.
Ditugaskan sebagai ketua MPR oleh Golkar.
Jikalau Golkar kemudian memintai beliau bertanggung jawab membesarkan partai, maka beliau tidak bisa menolak.
Ego pribadi, kesepakatan pribadinya dengan Pak Airlangga itu bisa kalah apabila dia diminta oleh kader-kader di tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Untuk memimpin partai di masa yang akan datang.
Sebelumnya setelah dilantik sebagai Ketua MPR, Bambang Soesatyo menegaskan persaingan antara dirinya dan Airlangga Hartarto untuk memperebutkan kursi Ketua Umum Partai Golkar sudah selesai.
Bamsoet mengatakan ia memilih mendinginkan suasana dan melakukan konsolidasi di tengah tensi politik yang memanas.
Saya memutuskan untuk cooling down ketika melihat tensi politik yang makin memanas.
Kami kesampingkan konsentrasi dan mendahulukan konsolidasi. Lain-lain biarlah saya, Ketua Umum, dan Tuhan yang tahu apa yang sudah kita membuat komitmennya.

Susatyo saat menyampaikan pidato di acara pembukaan rapat pimpinan nasional Partai Golkar. Airlangga menyindir.
Sejumlah kunjungan ke partai politik yang dilakukan Bamsoet dalam beberapa waktu terakhir. Airlangga meyakini langkah Bamsoet
Dilakukan dalam rangka mempromosikan Pancasila dan semangat musyawarah untuk mufakat. Besar harapan saya bahwa dalam Munas.
Asas yang dikedepankan adalah tentu demokratis dengan mengutamakan musyawarah dan mufakat. Dan Ketua MPR ini sedang roadshow untuk mempromosikan Pancasila.

Sudah tahu, bertanya pula. Jangan disikut atau disikat kawan sendiri. Mari bersatu, besarkan partai. Perebutan kursi pucuk pimpinan Partai Golkar memasuki babak baru. Bambang.

Sama memiliki kedekatan dengan Presiden Joko Widodo. Jauh-jauh hari elit Golkar juga telah mengatakan pemilihan ketua umum akan berlangsung.
Tanpa kegaduhan. Tapi kalau misalnya kita melihat yang baru saja terjadi, apakah itu masih mungkin bisa terjadi? Kita bahas.
saya memutuskan untuk calling down ketika melihat tensi politik yang makin memanas

Menyelesaikan persoalan persoalan yang tumbuh di masyarakat.
Dan sampai pelantikan presiden.
Bahkan ada upaya pada waktu itu dinarasikan di ruang publik.
Ada upaya untuk menggagalkan pelantikan presiden.
Nah, karena itu kita kepingin supaya Golkar jangan menjadi bagian dari permasalahan itu.
Setidak-tidaknya kalau tidak bisa men-solve the problem.
Sambil kita juga melakukan upaya pendinginan di tengah-tengah masyarakat.
Melalui apa pun instrumen yang kita miliki.
Di tengah internal saat itu sudah panas belum?
Sebenarnya panas Golkar itu begini ya.
Pada satu titik, saya masih meyakini pada satu titik pasti terjadi kompromi di Partai Golkar.
Nah, yang begini-gini kan bukan baru ini.
Bukan baru yang begini-begini di Golkar itu.
Yang memang ini yang saya katakan selalu begini, Putri.
Golkar ini sudah sekian lama, ya 30 tahun.
Itu masuk dalam kungkungan patronasi politik tunggal.
Orang kuat dan kemudian sehingga Fragmentasi yang terjadi. Elit ya.
Atau faksionalisasi yang terjadi para penstudi partai politik.
Mengatakan faksionalisasi itu konfliknya itu tertutup.
Nah, begitu orang kuat itu tidak ada, maka konfliknya menjadi terbuka.
Dan karena itu ini perlu pembiasaan dalam berkonflik ini.
Ini bisa baik.
Artinya apa? Kalau terjadi pembiasaan.
Dan maka Golkar lah menjadi partai yang benar-benar dewasa.
Sehat menurut kultur demokrasi.
Dan memang itu semangat reformasi.
Nah, kalau kita nggak mampu melewati itu, justru ini jadi persoalan tersendiri.
Nah, karena itulah kita semua, saya kira siapa pun akan sepakat bahwa.
Harus ada breakthrough, harus ada terobosan untuk mempercepat proses pendewasaan itu.
Dan salah satu proses pendewasaan itu adalah tetap mempertahankan tradisi yang ada.
Yang sudah diinstalasi dalam tubuh Partai Golkar melalui anggaran dasarnya.
Salah satunya adalah kontestasi pemilihan ketua umum.
Tadi narasi Pak Erlangga misalnya musyawarah mufakat.
Munas itu namanya aja udah munas, musyawarah nasional. Memang musyawarah kita.
Tapi diatur ya dalam bab 14 pasal 50 itu diatur tentang pemilihan.
Mulai dari tahap penjaringan, artinya kalau penjaringan.
Hari ini harusnya sudah buka pendaftaran.
Dulu kita lihat ya, saya komite pemilihan pada waktu itu.
Kita buka pendaftaran satu bulan sebelum pelaksanaan Munas, semua orang boleh mendaftar.
Sekarang sampai hari ini pendaftaran belum ada.
Nah, karena habis itu baru ada penjaringan, apa namanya, seleksi, baru ada tahap pemilihan, itu diatur.
Nah, itulah semangat yang dimasukkan dalam anggaran dasar sesuai dengan paradigma baru Partai Golkar.
Pada saat Bang Akbar pada waktu itu yang membuat partai ini bisa menyerap aspirasi reformasi yang menuju suasana yang lebih demokratis.
Oke, membiasakan konflik agar berdewasa.
Ya, Partai Golkar ini kan 5 tahun terakhir ini kan kalau dilihat kan eskalasinya berbeda dari periode-periode yang lalu.
Dan seperti tadi disampaikan ya sama teman saya nih, Bung Ucok.
Kita ini sudah terbiasa melalui proses yang.
Malah ini kalau saya lihat sih nggak terlalu panas-panas amat, Mbak Putri.
Sampai kemudian pecah dua kubu itu lebih panas.
Nah, ini relatif menurut saya dinamika yang normal lah ya, dinamika yang normal.
Dan Partai Golkar ini justru kalau tidak seperti ini malah bukan Partai Golkar gitu.
Partai Golkar itu sudah dengan dinamikanya itu sudah sering terjadi.
Sebagai contoh misalnya ya, rapat tadi, ini tadi kan SC, apa, panitia tadi baru rapat pertama.
Rapat pertama panitia setelah SK ditandatangani itu baru rapat pertama tadi sore.
Tapi yang pasti.
Kaget beneran atau kaget bohongan nih?
Saya sama Bung Ucok ini kami sama-sama ketika dua kubu kami satukan lagi loh.
Ini kami bersama-sama nih.
Saya, Bung Ucok, Bung Doli, Bung Aceh, dan sebagainya.
Jadi tentu ya ini putusan para pimpinan.
Tapi yang pasti begini, tadi sudah mulai rapat perdana panitia, penyelenggara, SC dan OC sudah rapat.
Diputuskan tadi kan.
Munas kita itu tanggal 3 sampai tanggal 6.
Tempatnya di Ritz Carlton di Mega Kuningan.
Kemudian juga tadi sudah mulai disepakati, misalnya tadi soal pendaftaran itu dibuka setelah pleno DPP Partai Golkar.
Jadi panitia nanti ini menyiapkan, terutama SC itu menyiapkan materinya.
Lalu dipresentasikan nanti di rapat panitia penyelenggara SC dan OC.
Lalu kemudian nanti dibawa dalam pleno DPP, baru kemudian dibuka pendaftaran.
Kalau saya nggak keliru tadi tanggal 30 November sampai tanggal 2 Desember.
kalau saya nggak keliru
Masih belum berarti ya, masih minggu depan ya.
Nah, tapi dinamika seperti ini, Mbak Putri, ini hal yang biasa di Partai Golkar dan ya kalau di Golkar itu kita mencermati itu tiga hal terutama ya.
Mencermati bagaimana preferensi ataupun pesan pesan dari pemerintah.
Yang kedua tentu kita melihat bagaimana para biasa tokoh-tokoh senior kita lah bersikap ya.
Biasanya mereka berempat juga itu menjadi salah satu rujukan.
Dan juga yang ketiga itu saya lihat juga sikap dari teman-teman DPD 1 dan DPD 2.
Jadi biasanya itu tiga hal inilah yang menjadi indikator kita untuk menilai ke arah mana suara dari para pemilih ketika munas nanti.
Jadi pertama itu kita lihat suasana ataupun pesan pesan pemerintah.
Yang kedua itu kita juga mencermati tokoh-tokoh senior kita itu Pak JK, Pak Abu Rizal, Pak Agung dan Pak Akbar Tanjung.
Dan yang ketiga itu tentu DPD 1, DPD 2 sebagai pemilik suara.
Total suara itu kalau kita hitung ya.
Yang mendirikan Partai Golkar 3, sudah 10 ya.
dpd i dpd ii kurang lebih lima ratus empat belas
Tambah lagi DPD 1 334.
Jadi kira-kira 500-an, 50-an sekian lah gitu suara.
Itu akan diperebutkan oleh kedua calon.
Nah, proses kita tadi itu sudah disampaikan.
Orang dari bakal calon dulu dijaring jadi bakal calon.
Kalau cuma satu orang yang jadi calon, berarti langsung otomatis dia menang aklamasi di situ.
Itulah sebenarnya musyawarah mufakat itu dimengerti sebagai.
Kalau cuma satu berarti dia menang aklamasi di situ.
Musyawarah mufakat di situ kira-kira.
Tapi bisa juga kayak pengalaman dulu Pak Novanto sama Pak Ade Komarudin itu.
Di Bali itu lolos dua orang.
Mereka dua musyawarah, Pak Ahok mundur, kemudian mereka dua menyepakati berbagai hal di situ.
Pak Novanto jadi ketua.
Jadi ada banyak pola ataupun bentuk dari musyawarah mufakat yang bisa.
Karena ini memang proses demokrasi yang biasa di Partai Golkar, tidak perlu ada yang dikhawatirkan dong.
Termasuk dari kubu Pak Erlangga kan?
Ya, dua kubu ataupun banyak kubu pun tidak usah khawatir.
Yang sudah mengatakan maju nih kan Pak Airlangga, Pak Bamsoet, Pak Ridwan Hisjam, Pak Indra Bambang Utoyo.
Tadi kami rapat tadi, rapat panitia tadi, Pak Agun Gunanjar maju juga. Jadi.
Tadi juga Pak Nusron digodain tadi sama Pak Mekeng.
Pak Mekeng bilang, Pak Nusron maju nggak?
Masih tunggu apa? Tunggu waton kata dia.
Jadi apa maju di Golkar itu hal yang biasa.
Tapi percayalah bahwa pasti ada titik temu.
Tadi Ya, kalau boleh sebelum kerai ya, sedikit aja ya. Saya bilang.
Memang nggak ada masalah ya, nggak ada masalah.
Cuman problemnya begini nih.
Yang namanya challenger tentu.
Kan emang agak hangat ya.
Namanya juga men-challenge gitu.
Lebih agresif.
Nah, problemnya itu dari pihak Pak Erlangga itu tidak mature menghadapi agresivitas ini.
Kenapa? Dari soal apa?
Dari sindiran-sindiran yang tadi itu juga salah satunya itu?
Itu indikasi aja menurut saya.
Menyindir orang gitu misalnya. Kalau
Kalau saya memimpin ya, ketua umum partai.
Kalau saya berhasil dan bagus, saya tidur-tidur aja.
Saya sama dengan Bung Ray ini misalnya.
Saya kasih contoh ya.
Nurcholish Madjid ketika maju menjadi ketua umum yang kedua ya.
Dia membawa kontestan calon-calon Pak Eki Sarudin almarhum itu diperkenalkan dan biasa saja.
Bahkan dia mengatakan ini Pak Eki Sarudin bagus.
Disampaikan kepada orang ini bagus.
Dia tidak bilang dirinya bagus. Kenapa?
Karena dia confidence bahwa dia akan dipilih kali karena dia tahu.
Dia bisa menyelami suasana kebatinan para voters itu.
Pasti akan memilih dia lagi.
Nah, karena itu.
Kepercayaan diri kepemimpinan itu penting.
Supaya suasananya makin lebih indah.
Ini kan kita sebenarnya berkeinginan untuk menampilkan keindahan atraksi demokrasi berpartai di ruang publik.
Jangan sampai lagi hal hal yang destruktif terulang.
Termasuk soal yang kepercayaan diri, kepemimpinan yang kuat itu sudah jelas kan artinya, Bung Rey.
Jadi maksudnya yang dilihat dari penantang itu apa?
Kemudian yang ditawarkan oleh penantang itu apa?
Tapi kemudian kalau Anda melihat akan bagaimana ini yang sekarang Golkar?
Nggak masalah ya sepertinya.
Karena dua-duanya dekat kemudian dengan presiden.
Kalau konflik sih tidak ya.
Taraf konflik tidak gitu.
Tetapi bahwa kompetisinya akan ketat, iya.
Apalagi kalau betul betul Pak Bambang Susatyo mendapatkan minimal suara untuk pencalonan itu.
Nah, yang menarik ini menurut saya karena juga ada.
Kesan saya begini.
Ada dua hal yang tidak dimiliki oleh Pak Bamsud.
Ada dua hal yang tidak dimiliki oleh Pak Erlangga.
Dua hal yang tidak dimiliki oleh Pak Bamsud itu pertama hubungan struktural.
Karena Pak Erlangga kan jelas adalah ketua umum.
Secara umum dia punya. Ketua Umum, ya.
Nah, yang kedua adalah posisi Pak Erlangga yang ya secara tidak umum lebih dekat kepada Pak Jokowi.
Tapi ada dua hal juga yang tidak dimiliki oleh Erlangga.
Yang dimiliki oleh Pak Bamsud.
Pak Bamsud lebih terlihat tokoh nasional dibandingkan dengan Pak Erlangga sendiri gitu.
Bukan leadershipnya, sebagai tokoh nasional. Oke, tokoh nasional ya. Oke.
Analisa ini penting karena menurut saya ini sekarang dipakai oleh Pak Bamsud ya.
Dalam konteks masuk ke dalam. Branding politik.
Dan memang faktanya kelihatan beliau lebih kelihatan pemimpin nasionalnya dibanding Pak Erlangga gitu kan.
Pertama karena memang beliau ketua DPR, sekarang jadi ketua MPR gitu.
Lebih dari itu.
Silaturahmi politiknya ke tokoh tokoh nasional.
Jauh lebih banyak misalnya dibandingkan dengan Erlangga gitu loh.
Mungkin Airlangga ada soal yang mungkin saja bersifat personal.
Tapi juga bisa bersifat karena memang beliau apa istilahnya itu ya.
Jadi nggak bisa bertindak seperti Pak Bambang Susatyo melakukannya.
Dan keluasan itu menurut Anda akan menjadi masalah?
Justru itu yang dipakai oleh Bambang Susatyo sekarang.
Jadi Pak Bambang Susyanto mempergunakan citra sebagai pemimpin nasional itu.
Dalam kerangka mempengaruhi pemilih di internal Partai Golkar gitu.
Jadi artinya kan mau mengatakan begini.
Kalau Anda mau memilih calon ketua umum Golkar yang satu itu punya pengalaman nasional kira kira gitu ya.
Dikenal semua tokoh tokoh nasional.
Punya relasi dengan semua tokoh tokoh nasional gitu loh kira kira.
Positif misalnya di mata semua tokoh tokoh nasional, kira kira begitu lah ya.
Dan seterusnya itu ada pada saya.
Nah, itu lagi kira-kira itu. Dan kerangka itu.
Mungkin tanda kutip yang mau dijual oleh Pak Bambang Susatyo untuk masuk ke dalam lingkungan apa namanya ya Golkar gitu.
Nah, itu satu.
Nah, yang kedua soal kemampuan apa namanya ya berkomunikasi.
Nah, Pak Erlangga seperti kita ketahui, satu-satunya forum yang dipakai oleh Pak Erlangga untuk mengkomunikasikan ide, posisi.
Itu hanya forum forum resmi ini kan.
Pidato gitu gitu ya.
Nah, itu yang saya sebutkan tadi.
Kelihatannya sekarang Pak Erlangga ini hanya memperkuat, menggunakan posisinya sebagai ketua umum dalam kerangka meraup suara.
Yang itu nggak bisa ditembus oleh Pak Bambang Susatyo.
Oleh karena itu Pak Bambang Susanto istilah saya mempergunakan kekuatan luar untuk masuk ke dalam.
Dalam rangka juga mempengaruhi pemilih yang sekitar 500-an orang itu.
Tapi sebenarnya apa yang saat ini dibutuhkan oleh Partai Golkar?
Jangan-jangan memang seperti Airlangga Hartarto yang penguatan internal dulu dikuatkan.
Betul-betul masalah negosiasi komunikasi politik dengan partai politik lain nanti bisa dilakukan oleh elit elit partai.
Toh juga berada di satu koalisi besar Jokowi Ma'ruf.
Atau yang progresif dan agresif seperti Bambang Susatyo?
Nanti ya setelah jeda.
Setelah jeda tetap di CNN Indonesia.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Sebenarnya yang seperti apa yang dibutuhkan Partai Golkar sekarang?
Partai Golkar.
Lihat 5 tahun ke depan ya.
Jangan yang sekarang deh.
Lima tahun ke depan deh.
Partai Golkar itu satu aja syaratnya dia menang.
Itu ada ketika dia solid secara internal.
Jadi kami misalnya.
Kami dari NTT itu dari awal misalnya sebagai ketua DPD 1.
Dari awal kami rapat membahas tentang calon itu dengan mencoba mencari beberapa kriteria.
Kenapa kami memilih Pak Erlangga itu?
Karena kami menganggap dan kami melakukan proses pengecekan lebih lanjut itu.
Pak Erlangga ini mampu untuk menjembatani, merangkul semua faksi-faksi di Partai Golkar.
Dan Partai Golkar itu selalu kalah itu bukan oleh pihak partai-partai lain sebenarnya.
Kekalahan utama Partai Golkar itu karena persoalan internal dirinya.
Berantem internal itu membuat Partai Golkar.
Ini selalu kemudian tidak bisa berkembang.
Nah, karena kami melihat bahwa Pak Airlangga ini mampu menjembatani, merangkul itu.
Dan dengan segala ini ya, tentu ada banyak perspektif melihat hasil pemilu ya.
Tapi hasil pemilu itu menggambarkan bahwa itulah pencapaian maksimal di tengah begitu kondisi Golkar yang 5 tahun terakhir ini tidak begitu bagus ya.
Mulai dari zaman Bang Ical Munas sampai terakhir kemudian Pak Nof juga harus kena kasus ektp dan diambil alih oleh Pak Erlangga.
Jadi dimulai pertama itu saya kira Golkar harus solid secara internal. Jadi.
Solidarity maker itu adalah menurut kami ya itu syarat utama.
Karena orang Golkar ini jago-jago semua banyak.
Tapi menyatukan menjadi sebuah kekuatan bersama itu tidak mudah.
Jadi yang di dalam disatukan, yang di luar juga disatukan itu yang.
Mohon maaf Bu, kalau mendengar tadi pidatonya Pak Bambang Soesatyo, salah satu argumen dasar kenapa beliau mengatakan mencalonkan diri itu karena justru Airlangga dianggap tidak akomodatif.
Nah, tentu ini kan masih kan sekali lagi kan.
Yang tahu tentang pertemuan malam itu kan pertama kan Pak Erlangga dan Pak Bamsud.
Saksi malam itu kan Pak Adi Skadir dan Pak Agus Gumiwang.
Yang malam itu yang mereka bilang mereka empat orang ini.
Nah, sebenarnya saya juga berharap agar yang disampaikan ini juga mudah-mudahan mereka sama-sama bisa bicara ya.
Dan sekali lagi Golkar itu ya soalnya kadang-kadang yang tadi kita diskusikan itu akan selesai ketika duduk bertemu dan pasti ada komprominya.
Dan saya merasa tidak ada yang sulit antara Pak Arangan dan Pak Bamsud.
Menurut saya ya, ini jauh lebih ringan dibanding ketika dulu kami bicara dua kubu partai, lebih rumit lah.
Dulu waktu kami ini, saya ini dengan Bung Ucok ini dan beberapa teman itu kami bergerak lebih rumit urusannya.
Ini mah jauh lebih mudah untuk berkompromi.
Dan menurut kami sih waktunya itu.
Lebih mudah untuk diajak dialog. Lebih mudah.
Persoalannya jauh lebih ringan hari ini.
Jadi Munas kali ini tuh mestinya kalau sebagai Munas persatuan, kan tema tadi itu kan temanya persatuan ya, masih dirumuskan dia punya tema yang lebih pas ya.
Ini persatuan Golkar untuk Indonesia maju lah kira-kira gitu.
Jadi Golkar ini bersatu untuk.
Temanya itu udah Pak Airlangga banget ya.
Persatuan Golkar.
Kan tadi saya bilang, bersatu itu bukan urusannya ketua umum siapa yang jadi.
Tapi problem Golkar itu ketika dia tidak bersatu jadi masalah.
Jadi siapa pun ketua umum Golkar itu yang kerja utama dia adalah mempersatukan kekuatan-kekuatan Partai Golkar ini.
Nah, hari itu bagusnya saya lihat itu adalah Pak JK dan Pak Abu Rizal, Pak Akbar, Pak.

Dan berbagai faksi itu walaupun sebagian tentu masih berbeda dalam urusan munas.
Relatif mencoba membangun kedekatan dalam urusan kemarin ya pileg.
Ini sekarang juga mau untuk urusan pilkada nanti.
Dan juga tentu berbagai agenda agenda ke depan gitu.
Tapi kan katanya memang ada yang ingin dikembalikan ke kitanya, tata kelolanya selama ini tidak sesuai dengan yang diharapkan.
Gini, memimpin organisasi itu nggak susah.
Kayak pakai mobil itu.
Kan manualnya satu.
2, 3, 4. Kalau Mobil listrik lagi ya kalau Pak Bamsoet kan?
Apalagi pakai mobil listrik.
Kan ada pasti ada manualnya.
Yang saya mau katakan tuh gini, Bud.
Ikutin aja aturannya.
Oke. Memangnya selama ini nggak ikut aturan?
Ya banyak sekali. Saya.
Nanti tidak cukup waktu saya membedah itu.
Misalnya saya katakan contoh ya yang saya mau katakan itu.
Bung Melki pasti tahu ya.
Kawan-kawan ini kan banyak sekali nih PLT PLT nih.
Dari mulai provinsi sampai dengan kabupaten kota.
Nah, itu nggak sehat dalam berorganisasi.
Kan sekarang bingung kita ini ribut.
Ini PLT ini punya suara atau tidak?
Sekarang saya mau tanya.
Plt itu punya suara atau tidak?
Sementara dia bukan legitimasi dari bawah.
Tapi dia legitimasi dari DPP itu.
Di ADART tidak diatur.
Di
Tapi jurisprudensinya atau konvensinya tahun yang lalu.
Para PLT itu tidak punya suara.
Karena dasar berpikirnya kayak begitu.
Nah, yang kedua, kalau kita mau lihat argumentasi lagi misalnya.
Kebanyakan kita berorganisasi ya.
Partai ini kan kedaulatannya di tangan anggota.
ADART mengungkapkan seperti itu.
Manifestasi dari kedaulatan tangan anggota itu.
Maka pemimpin dipilih oleh anggota melalui sistem perwakilan.
DPD-nya yang menentukan pilihan.
Karena itu DPD DPD-nya tidak boleh ditunjuk dari atas.
Itu harus selalu proses musda musda.
Misalnya Bung Melki ini.
Nah, ini kan teman saya yang masih punya akal sehat lah menurut saya.
Dia jadi PLT, dia langsung musdakan.
Dia langsung musnahkan.
Dia nggak mau legitimasinya dari atas.
Dia mau legitimasi dari bawah, firm.
Kemudian kebetulan ketika dia bikin musda dia terpilih lagi.
Nah, karena dia terpilih, dia gagah nih masuk ke dalam arena Munas.
Dia gagah masuk dalam arena Munas.
Ini misalnya contoh salah satu.
Yang kedua, rapat-rapat.
Partai Golkar itu partai besar.
Kita harus punya pemikiran lu bahwa ini partai besar.
Punya sejarah panjang.
Dan karena itu pengambilan keputusannya itu nggak bisa sendiri-sendiri.
Karena itu diatur dalam pasal 19 bahwa DPP itu adalah pelaksana eksekutif partai.
Yang bersifat kolektif.
Itu spesifik tuh. Nah.
Apa kolektivitas itu? Pengambilan keputusan apa pun di partai ini.
Harus melalui rapat-rapat sebagai instansi pengambilan keputusan.
Mulai dari rapat munas namanya, rapimnas, kemudian rapat harian sampai rapat pleno.
Yang sekarang kan juga begitu sebenarnya.
Setahun lebih tidak ada rapat pleno.
Harusnya menurut tata kerja itu dilakukan 2 bulan sekali.
Oke, lalu kolektifnya?
Kalau tidak ada rapat-rapat ya tidak ada kolektif.
Misalnya ya, zaman saya kasih ilustrasi ya.
Zaman Pak Surya.
Pak zaman Pak Aburizal Bakrie.
Itu kan keras tadi dikatakan Melki.
Keras, memang keras gitu ya.
Tapi sekeras itu pun aturan masih relatif jalan.
Itu semua dimasukkan.
Rapat kita mengusulkan di pleno rapat.
Nah, kemudian rapat memberikan kewenangan kepada Pak Aburizal Bakrie untuk menentukan satu dari banyak nama.
Bahkan zaman Pak JK menjadi pimpinan di DPR itu di vote di pleno DPP.
Untuk membentuk partisipasi keterlibatan banyak orang.
Ingat, ya, kita nggak bisa besar ya kalau nggak ada partisipasi.
Semakin besar partai, ruang partisipasinya harus semakin diperlebar.
Nah, ruang partisipasi itu yang dipersempit melalui mekanisme bisik bisik.
Tadi kalau dikatakan misalnya Bung Melki, saya.
Kalau di situ saya berbeda pendapat soal akomodasi.
Tapi saya kan nggak pernah mau ngomong soal diri saya, itu problemnya itu ya.
Tapi saya bagian dari satu orang yang tidak dimasukkan dalam kepanitiaan Munas.
Saya loh ya, yang setiap munas orang tahu kredensial saya gitu.
Kemudian tidak masuk.
Walaupun bagi saya sampaikan kepada kawan-kawan.
Bagi saya jabatan berpartai itu bukan segala galanya.
Itu ruang pengabdian aja biasa aja.
Dipecat pun kita pernah kan.
Karena itu kita bisa comeback lagi dan kemudian melakukan sesuatu.
Nah, karena itu yang saya mau katakan itu adalah coba lihat AKD kita itu.
AKD kita itu all Airlangga Man.
Nah, aspek-aspek akomodasi itu yang tidak terlihat.
Nah, karena itu menurut saya timbullah sedikit turbulensi.
Janji.
Saya nggak tahu, janji itu gini ya.
Saya nggak berani mengomentari sesuatu yang saya tidak ketahui.
Karena dua belah pihak mengatakan.
Hanya yang bersangkutan dengan yang bersangkutan dan Tuhan yang tahu.
Ya kita nggak bisa komentari kalau.
Nah, kadang-kadang kan kita ambivalen.
Kita ikut.
Masuk di situ kawan-kawan saya ingatkan juga.
Kawan-kawan masuk di situ.
Tapi sebenarnya dia bilang juga hanya ini sama ini dan Tuhan yang tahu.
Tapi dia ikut komentar.
Nah, karena itu saya nggak berani komentar soal itu.
Selain narasi narasi yang sudah ada menjadi milik publik.
Tapi sebenarnya kalau misalnya tadi Bang Melki mengatakan ini konflik biasa aja.
Pada akhirnya saya ingin mengatakan ya.
Pada akhirnya saya, Melki,
Ini Melki kan di sana ya. Ada.
Kawan Aceh Hasan Zazili di sana.
Ada Sari di sana.
Kawan-kawan saya semua itu.
Kita biasa duduk ngopi.
Kadang-kadang saling telanjang-telanjangan kita.
Panjang dalam makna yang positif.
Saling buka-bukaan terhadap apa.
Dan kalau salah kita bilang salah.
Kalau benar kita bilang benar.
Justru yang kita harapkan.
Itu dipertontonkan oleh elitnya.
Nah, karena itu saya senang misalnya.
Kalau misalnya besok ya.
Pak Bambang sama Pak Erlangga ketemu.
Kan tadi disampaikan sama Melki ini.
Pak Ade Komarudin dan Pak Setia Novanto.
Mau masuk putaran kedua.
Fight sampai selesai.
Ada residu di situ.
Tapi residu itu masih bisa kita tangani. Nah.
Yakin sekali ini.
Selama kita masih mau duduk.
Semua persoalan selesai.
Ini bukan punya kita partai ini.
Punya banyak orang.
Sebenarnya begini, Mbak Putri.
baperan nggak sih sebenarnya
Uco ini kan salah satu orang yang di Partai Golkar.
Itu yang saya tadi suka bilang.
Dia ini kalau di posisi mana pun juga.
Argumentasi dia kokoh.
Dan sebenarnya dia ini kesayangan juga ketua umum sebenarnya.
Kesayangannya Airlangga Hartarto nih.
Tapi nggak dimasukin jadi panitia?
Tapi kan ini kan.
Disuruh istirahat kali Bang.
Yang pasti dia ini juga nggak tahu ya.
namanya putri itu kadang kadang gitu ya kan
Kadang-kadang kita ada waktunya kita bareng.
Ada waktu kita berbeda.
Namun ini saatnya dia sedikit berbeda dengan Pak Erlangga.
Tapi yakin bahwa di Golkar itu setelah habis munas itu.
Biasanya semua potensi itu akan kita satukan lagi.
Contoh begini deh misalnya.
Siapa yang pernah kebayang bahwa kemarin.
Itu dengan kemudian apa pun ceritanya ya.
Ketika orang bilang ini pasti akan berantem sampai Munas kan.
Tapi Pak Erlangga bisa tuh ketemu sama Bamsoet.
Untuk kemudian Pak Erlangga dan Pak Bamsud ini bersepakat.
Untuk udah MPR kita bareng.
Karena yang dilihat bukan soal Pak Bamsud yang lagi berkontestasi.
tapi ini kepentingan partai dan lain
Saya potong bentar Mel ya.
Itu saya bagus sebagai sebuah outlet dilihat orang bagus.
Tapi kita harus terbuka juga.
Bahwa pertemuan itu ada pihak ketiga.
Karena itu pertemuan itu bukan datang dari kesadaran.
Nah, karena itu kita udah syukur ini.
Nah, kita harap ke depan.
Kalau ada konsensus itu datang dari.
Jangan tunggu ada pihak ketiga.
Ada memang begini, Coy.
Jadi kan ada juga.
Kadang-kadang kita juga mengalami kadang.
Terkadang kita punya inisiatif pribadi.
Terkadang juga butuh juga ada.
Support dari yang lain.
Nah, ini kan.
Kalau juga perintah orang lain juga kita nggak mau kan juga bisa ketemu juga.
Tapi kalau kita punya keinginan memang ke sana.
Kemudian juga mungkin ada yang mendorong ya.
Kita bersyukur.
Tapi intinya begini.
Ini saya lagi telepon.
Intinya kan begini.
Bahwa Pak Erlangga itu.
Dan Pak Bamsud ini pernah duduk bersama untuk urusan MPR.
Kan orang juga.
Lihat sendiri ketika bersatu berdua itu.
Dalam kondisi yang harusnya tuh.
Posisi kita belum tentu menang loh.
Bareng-bareng kemudian bisa menang Pak Bamsud.
Jadi ketua MPR.
Nah, kami berharap agar yang sudah para Pak Mansur lakukan ini.
Ketika Pak Erlangga.
Mendorong Pak Bamsud untuk ini.
Dan ya kami kan menyaksikan juga kan.
Kesepakatan mereka berdua.
Walaupun dengan berbagai cerita ya.
Waktu ketemu itu kan Pak Bamsud sudah bilang.
Meninggalkan suasana.
Dan kemudian seterusnya sampai.
Mengatakan mendukung di Munas.
Tapi kemudian jadi begini.
Karena faktor tadi Pak Bamsud merasa.
Tidak diakomodasi pendukungnya.
Oke, itu satu cerita.
Kesadaran mereka untuk bertemu ini.
Dan juga kelompok kelompok sekitarnya ini.
Bisa berada pada kecepatan yang.
Mendahului pertarungan di Munas ini selesai.
Jadi mudah-mudahan kami berharap agar.
Proses menuju Munas hari H ini.
Maupun pada saat nanti di lapangan.
Itu komprominya bisa ketemu.
Aku sebagai orang luar sih.
Saya nggak terlalu percaya.
Gini, menarik.
Memang mereka bertemu sama-sama.
Tapi pada saat yang sama.
Yang satu merasa dikhianati perjanjiannya.
yang satu juga merasa dikirim
itulah makanya saya mengatakan
Kalaupun mereka bertemu sekali lagi.
Misalnya itu nggak menyelesaikan.
Kita sekarang jeda.
Kita sekarang jeda.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Masih membahas babak baru dari perebutan kursi Golkar.
Bung Rey, Anda mengatakan nggak percaya lagi dengan yang...
Pertama kan kalau udah selesai kan nggak ada artinya kan.
Kalau betul ada perjanjian itu kan sebetulnya sudah menyelesaikan masalah ini semua.
Sudah beres gitu.
Ini kan persoalannya Pak Bambang merasa nggak ada perjanjian itu.
Itu kira-kira gitu ya.
Satu segi Pak Erlangga merasa ada perjanjian itu.
Nah, di mana mereka ketemunya? Nggak ada ketemunya tuh.
Nah, yang kedua.
Kalau dilihat dari apa namanya yang sekarang ini gitu.
Itu kan keduanya memang dalam bacaan saya.
Dalam kondisi yang 50.
Gitu ininya kan.
Chance-nya gitu.
Nah, yang ketiga.
Jangan lupa bahwa posisi ketua umum Golkar dua ribu.
Sampai dengan dua ribu.
Akan mereka berhadapan dengan calon calon presiden yang setara dengan mereka gitu.
Pasar bebas ya.
Pasar bebas pun.
Bukan hanya pasar bebas.
Kans Golkar jauh lebih kuat sekarang. Gitu.
Karena 2024 itu nggak ada tokoh sama sekali kan.
Kalau misalnya Pak Erlangga.
Misalnya yang maju dari Golkar atau Pak Bambang Susatyo yang maju Golkar.
Mereka berhadapan dengan junior mereka sebetulnya gitu.
Nah, oleh karena itu.
Siapa pun jadi ketua umum Partai Golkar sekarang.
Punya potensi yang sama.
Menjadi calon presiden di masa yang akan datang.
Dan boleh jadi untuk kali pertama dalam sejarah Golkar.
Mereka mencalonkan sendiri.
Ya, dengan suara dia sendiri sebagai pemimpin.
Kader mereka gitu.
Itu khasnya justru di 2024 ini.
Nah, kalau melihat itunya semua.
Wah, tentu saja tidak ada titik temu mereka.
Kecuali pada prosedurnya gitu.
Apa prosedurnya itu?
Atau pemilik suara misalnya.
Dengan sendirinya gugur.
Kan kira-kira gitu ya.
Kalau sudah mendapatkan suara.
Waktu pemilihannya Pak Bambang Susatyo atau Pak Erlangga.
Kalah atau menang.
Hanya itu gitu mekanismenya.
Tapi kalau konteknya dialog untuk mengatakan misalnya.
Pak Bambang Susatyo nggak usah ikut lagi.
Saya kira enggak.
Tapi itu pun menurut saya juga.
Sebagai orang luar.
Saya juga merasa nggak.
Kalau partai sebesar Golkar itu.
Memang sudah sejatinya.
Dua itu minimal banget.
Itu harus tercermin di dalam Partai Golkar.
Dalam kerangka apa?
Justru pemilihan itu dalam kerangka.
Melakukan konsolidasi sebetulnya gitu.
Nah, karena setiap orang.
Diberi kesempatan untuk menyuarakan aspirasi politiknya.
Melalui mekanisme pemilu.
Dan tentu saja.
Dengan kedewasaan politik yang terpilih nantinya.
Itu harus didukung.
yang bersama sama gitu
Artinya nggak ada orang yang grundel.
Karena dilalui melalui mekanisme yang sesungguhnya namanya pemilu kan.
Nah, oleh karena itu.
Kalau saya sendiri.
Sejak dari awal mengatakan.
Sebaiknya Golkar tidak menerapkan tradisi aklamasi itu.
Di satu segi.
Karena ini cocok untuk partai sebesar Golkar.
Mereka harus mulai mentradisikan justru pemilu yang lebih sehat.
Yang kedua juga.
Saya kurang mengerti.
Dari mana falsafah yang mengatakan bahwa.
Aklamasi itu mekanisme yang paling dekat dengan.
Saya nggak tahu itu.
Menghubungkannya bagaimana?
Musyawarah mufakat diartikan sebagai aklamasi.
Lalu diartikan sebagai itulah tujuan dari Pancasila itu.
jadi tadi gini bu ray
Yang di internal Golkar juga kadang masih juga salah menerjemahkan.
Jadi di Golkar itu tadi kan sudah dijelaskan.
Penjaringan itu siapa pun boleh menjadi bakal calon.
Tapi bakal calon menjadi calon itu ada prosedur.
Teknisnya bisa disepakati.
Nanti dibikin dalam tata tertib pemilihan.
Untuk kemudian di vote lagi untuk masuk menjadi calon.
Jadi maksudnya aklamasi itu bukan dipaksakan.
Nah, ini yang salahnya juga sebagian teman-teman Golkar bahkan.
Atau lagi orang luar itu mengatakan bahwa ada pemaksaan aklamasi.
Setiap orang punya hak.
Menjadi bakal calon.
Sekarang kan ada 5 orang nih.
Pak Erlangga, Pak Bamsoet, Pak Ridwan Hisam, Pak Indra Mahmud.
Tadi Kang Agun.
Nunggu Ganjar udah maju.
Udah lima nih berarti.
Ini menjadi bakal calon sekarang.
Nah, dari bakal calon menjadi calon itu dia akan dipilih.
Teknis lagi diatur.
Kalau cuma satu berarti otomatis dia langsung menang aklamasi.
Karena cuma dia yang lolos menjadi calon.
Intern Golkar juga masih ada juga yang salah ngomong.
Publik memandang aklamasi.
Publik memandang aklamasi itu nggak ada calon.
Sementara di Golkar memandang aklamasi itu eksplisit dikatakan itu.
Dalam tata tertib itu.
Maka dia langsung dinyatakan terpilih secara aklamasi.
Nah, karena itu ada vote.
Nah, terminologi aklamasi dari publik sama di dalam ini kan berbeda.
Kita ini setiap munas itu media on air loh.
Ini kan kampanye gratis sebenarnya.
Kalau bayar berapa duit nih?
Karena ada satu pertunjukan yang nggak ada di partai lain.
Waktu milih satu, dua, Pak Airlangga, Pak Bambang.
Konvensi ya.
Waktu dibikin Bang Akbar dulu konvensi itu.
Kemudian mata publik itu semua ke stasiun televisi dan melihat Golkar.
Karena publik mengharapkan suasana yang demokratis kayak begini.
Nah, karena itu kalau ada di Partai Golkar yang ingin menghilangkan ini.
Menurut saya ini kemunduran yang luar biasa.
Saya dalam penangkapan Ray misalnya.
Bung Rey sebagai pengamat dari luar ya.
Memang juga ada di dalam yang memang mengarahkan itu.
Jadi dalam sendiri itu kalau bisa kayak apa namanya under table lah.
Elit duduk, selesai.
Ini oligarki ini kalau kita biarkan ini oligarki.
Udah ada gejalanya?
Gejala itu ada.
Karena itu kita berkepentingan untuk mencegah itu tidak terjadi.
Dan jangan dimaknai kalau ada voting itu kita nggak Pancasila.
Kita voting itu berkali-kali.
Ada residu dua kali.
Residu pertama itu orang bikin partai-partai baru.
Tapi setelah Munas di Bali kan nggak lagi.
Dan saya yakin besok mau Pak Erlangga yang menang.
Mau Pak Bambang yang menang.
Tidak akan ada partai baru.
Nah, kalau orang ada yang residu yang eksodus ke partai lain itu nggak bisa kita hilangkan ya.
Nggak bisa kita cegah.
Nah, karena itu ini lagi-lagi adalah proses yang biasa.
Nah, karena itu kalau orangnya kayak Melki, kayak saya gini ya, berkomentar, kawan-kawan yang lain.
Saya kira ini kan kadang kadang ada kawan kawan ini yang orientasinya bukan partai.
Orientasinya itu adalah.
Kuasa atau
Jadi dia semacam ada apa namanya orientasi di dalam orientasi gitu loh.
Nah, ini yang kadang-kadang membuat situasi itu tidak menjadi menarik. Nah,
Tapi ini kan problem di internal Golkar ya.
Mekanisme aklamasi itu kan setidaknya ada dua dalam pengalaman Golkar ya.
Satu yang saya sebutkan tadi prosedural.
Otomatis tuh gitu.
Tapi ada yang mekanisme apa namanya Setia Novanto dengan Komarudin.
Dua duanya lolos, tapi kemudian salah satu di antara mereka menyatakan mengundurkan diri gitu.
Kan artinya aklamasi juga.
Maksud saya model yang kayak begini sebaiknya dihindari.
Itu maksud saya.
Dan jika memungkinkan selalu ada.
Biarkan kompetisi itu terus bergulir sampai akhir.
selalu ada keinginan
Ini kan maunya Bung.
Orang luar. Kita juga senang lah.
Tapi kan kompetisi di dalam kan juga biasa aja dan siap-siap aja kan.
Kompetisi kan gini, kenapa kemarin Bang Akom itu juga tidak mau lanjut di putaran kedua?
Kemudian memilih untuk tidak musyawarah mufakat sama Bang.
Karena juga kan ketika sudah masuk di misalnya dua orang calon yang lolos kemarin di Bali itu.
Bang Nof dan Bang Akom ini.
Bang Akum juga sudah merasa kalau dilanjutkan lagi juga dia kalah.
Dan berkompromi di dalam politik itu kan hal yang biasa.
Iya, setuju.
kalau kayak gini
Kalau kami di Golkar itu gini ya.
Pokoknya paling rumit itu ketika kemarin kita dua kubu.
Itu paling rumit.
Golkar punya masa kelam paling kelam itu setelah Bang Akbar kemarin urusan waktu mau dibubarkan itu.
Itulah ketika kemarin dua kubu.
Sekarang jangan dua kubu lagi supaya nggak tahu.
Nggak mungkin lah, nggak mungkin. Saya
Pasti nggak akan itu terjadi.
Karena dasarnya itu saya tahu Pak Airlangga dan Pak Bamsud dan semua teman-teman ini bisa duduk kompromi lah.
Bahwa ada cerita ini cerita itu, yang namanya politik tentu tidak bisa sempurna ya.
Tadi kami rapat juga kan.
Bang Mekeng diprotes orang.
A, B, C, D, E lah gitu.
Ya memang kita mulai dengan yang ada ini dulu.
Tapi sambil menyempurnakan apa yang tadi sudah dilakukan.
bang mekeng ini misalnya contoh ya
Dulu dipersepsikan mendukung Pak Erlangga.
Kemudian jadi ketua penyelenggara dia bilang saya tengah sekarang nih.
Jadi saya tengah mesti ngatur ini biar jadi wasit yang adil.
Itu juga tidak mudah.
Mesti meyakinkan kedua belah pihak, pendukungnya.
Tapi ya kita mulai dengan yang ada ini dulu sekarang.
Dan saya yakin walaupun teman saya ini.
Bung Ucok nih belum masuk jadi panitia.
tapi dia juga menyintai gue
Kan pasti ada caranya lah.
Karena tadi itu dibuka begini.
Kata Bang Mekeng nih.
Udahlah, ini memang ada formal panitia.
Tapi yang tidak panitia juga itu.
Kalau ada rapat SC, OC boleh datang.
Pasti datang lah kan jubir.
Karena ini secara administrasi kan.
Namanya ada SK.
Tapi tadi itu dibuka gini.
Daripada kita berdebat soal panitia.
Besok ketika rapat-rapat SCOC itu.
Jadi saya SC ini saya bisa datang di rapat OC atau sebaliknya.
terus kayak macam teman saya ini
Bung Ucok tidak masuk pun juga dipersilakan.
Daripada kita ribet soal administrasi.
Harus disampaikan sedikit aja sama kawan-kawan kita ini kan.
Ini bicara saya lah ya. Misalnya.
Dan saya yakin kita sama lah ya.
Yang memimpin kita itu pikiran.
Itu yang paling penting.
Artinya sama siapa pun kita bisa tunduk.
Kalau pikirannya sama.
Nah, kalau kita misalnya katakanlah pikirannya berbeda.
Perilakunya nggak sama.
Kemudian kita kritik.
Itu jangan dianggap kayak musuh.
Karena itulah saya misalnya kayak gini.
Apa memang udah nggak mengharapkan lagi ada pikiran-pikiran di partai ini?
Sehingga kepada kita kok saya.
Kan pikirannya kokoh dia.
Saya ini misalnya tidak dimasukkan.
Yang bicara bukan hanya saya.
Orang bicara, Melki bicara, kawan-kawan yang lain.
Kok Bang Ucok nggak masuk?
Ya, saya slow aja, nggak ada.
Saya pribadi begitu.
Saya berani walaupun formally nggak masuk.
Tapi tetap kalau teman saya ini Bung Ucok mau datang.
Kalau saya ya, dia bisa diskusi datang.
Ada VIP.
Pas ya, oke. Ya, tapi.
Kalau langsung masuk di kepanitiaan kan jauh lebih dekat.
Karena saya tahu juga model dia ini bukan model begitu.
Dia nggak mungkin juga berjuang hanya untuk dia jadi SC.
Bukan model begitu lah. Iya, oke.
Kita lihat nanti pergerakannya seperti apa.
Nanti tanggal 4, 5, 6 ya.
Terima kasih, Bung Rey.
Bang Melki, terima kasih banyak.
Bang Ucok, terima kasih banyak.
Kita kembali setelah jeda dengan informasi lain.
Tetap di sini.